Tadi kan suasana Ramadan di Korea Selatan kayaknya tantangannya tidak begitu berat karena cuacanya juga mirip dengan Indonesia.
Hanya durasinya saja.
Hanya durasi yang lama, cari makanan halal gampang, banyak sekali masjid di sana.
Tapi bagaimana dengan masyarakat Indonesia yang berada di Lisabon, Portugal?
Kira-kira apakah tantangannya juga cukup berat di sana?
Karena tentu saja hanya 30 ribu kalau tidak salah muslim yang ada di Portugal sendiri.
Pastikan menjadi sangat minoritas dan agak sulit mungkin menemukan tempat-tempat beribadah di Portugal sendiri.
Langsung saja kita akan mengajak Anda untuk mendengar bagaimana suasana Ramadan di sana.
Sekaligus bagaimana persiapan menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Sudah ada Mas Tommy Saputro, warga negara Indonesia yang saat ini berada di Portugal.
Halo, selamat pagi waktu Jakarta, Tommy. Apa kabar?
Alhamdulillah baik, Mas. Selamat malam waktu.
Di sana sudah buka puasa atau belum buka puasa atau gimana? Bisa diceritakan?
Posisi timing waktunya nih.
Kalau di sini sekarang waktu menunjukkan pukul 9 lewat 29 menit.
Sekitar 12 menit yang lalu kami sudah mulai berbuka puasa.
Oke, selamat berbuka puasa kalau gitu. Jadi baru berbuka ya. Jadi
Waktu berbuka puasanya kita harus ganggu sedikit ya, Tommy ya.
Tom, boleh dong diceritain.
Kita sama sekali mungkin nggak ada di bayangan saya bagaimana.
Kalau saat ini sedang ada di Porto. Oh, di Porto.
Salah satu kota kedua terbesar di Portugal.
Oke, bagaimana suasana Ramadan hampir satu bulan menjalani ibadah puasa di Portugal?
Apa yang bisa Tommy share atau Tommy bagikan ke kita di sini?
Nah, kalau di Portugal, dua kota terbesar yang mungkin memberikan fasilitas bagi umat muslim yang ada di Portugal itu yang lebih memadai itu ada di Lisbon sama Porto.
Karena di dua kota ini kita bisa menemui dua masjid, tetapi yang paling besar memang ada di Lisbon.
Dan masing-masing kota hanya satu masjid gitu?
Maksudnya dari dua kota yang tadi Anda sebut di Lisbon dan juga Porto.
Hanya masing-masing satu masjid.
Di kota ada dua.
Di Lisbon juga ada dua.
Satu yang terbesar itu di Lisbon yang berbentuk kubah.
Satunya lagi yang di Lisbon, dia berbentuk apartemen seperti itu.
Kalau kita bicara mengenai tantangan-tantangan, tadi kan Anda sudah kasih tahu bahwa memang tidak banyak gitu ada masjid di sana.
Tantangan paling besar yang dilakukan atau dialami sebenarnya oleh masyarakat muslim yang ada di sana apa, Tom?
Tantangannya mungkin selain.
Waktunya yang cukup lama dari negara Indonesia, kita di sini puasa hampir 17 jam.
Mulai dari jam 4 pagi sampai sekitar jam 9 malam.
Nah, tantangan terbesar mungkin cuaca di Portugal saat ini mungkin lebih panas dari negara Eropa lainnya.
Dan perlu diketahui kemarin, Mas, beberapa yang hari lalu.
Saking panasnya, salah satu area di Portugal ini.
Karena cuaca yang terlalu panas, terjadi kebakaran hutan yang menewaskan mungkin ratusan orang kemarin.
Tetapi bagi kami, meskipun cuaca panas, kami di sini puasa lebih hikmat daripada di Indonesia.
Karena di Indonesia lebih banyak godaannya.
Es campur, es degan, dan lain sebagainya.
Tom, ini kan jauh dari tanah air, jauh dari Indonesia.

Termasuk makanan makanan atau tradisi tradisi yang biasanya disajikan di Indonesia ketika bulan suci Ramadan atau bulan puasa.
Nah, untuk mengobati itu apa?
Mungkin dengan ada kegiatan atau agenda yang biasanya mungkin dilakukan oleh masyarakat Indonesia lainnya yang ada di Portugal.
Untuk mengobati kerinduan atau kekangenan akan tanah air di bulan Ramadan.
Kalau beberapa waktu lalu tuh.
Kita Skype juga sama warga negara Indonesia, mereka punya catering, orang Indonesia punya catering gitu.
Atau kalau di Portugal ada hal yang sama juga nggak sih?
Nah, sebelumnya selama bulan Ramadan ini di masjid itu kita disediakan menu makanan untuk berbuka untuk bagi seluruh umat muslim yang sholat di masjid untuk sholat tarawih dan lain sebagainya.
Nah, selama di sana dari dua masjid yang pernah saya kunjungi itu uniknya.
Satu masjid dia berbasis masakan India dan satu lagi berbasis masakan Eropa.
Jadi untuk mengobati kangen mungkin agar bisa makan nasi, biasanya ke masjid kita buka bersama bareng umat-umat muslim yang lainnya.
Biasanya di sana menyediakan menu biryani.
Dan juga ini ya.
Salah satu minuman yang spesial namanya sarbat.
Dia semacam jus almond.
Tapi selain itu, kami mahasiswa dan warga di sini sering mengadakan buka bersama bareng.
Terima kasih banyak Tommy sudah bergabung dengan Connected Ramadan.
Selamat menjalankan ibadah puasa hari ini.
Selamat juga bersiap-siap untuk nanti ya hari.
Raya Idul Fitri ya, hari Lebaran tinggal beberapa hari lagi.
Terima kasih sekali lagi.
Karena jedanya sedikit ya, Van ya.
Antara buka puasa dengan sahur di sana karena memang durasi puasa yang panjang.
Jadi memang harus ekstra ekstra.
Tapi kata Tommy tadi tantangannya.
Tantangannya di Indonesia lebih banyak.
Godaannya lebih banyak dibanding di sana meskipun kondisinya cuacanya sangat panas ya.